Menjelang libur Natal dan Tahun Baru, PT KAI Daops 8 Surabaya, Jawa Timur dan Bengkel Kereta Api Balai Yasa Gubeng.
Menyulap 12 gerbong kereta api ekonomi gaya baru Malam Selatan menjadi kereta api dengan kenyamanan sekelas eksekutif.
Perbaikan 12 gerbong kereta api ekonomi gaya baru Malam Selatan menjadi kereta api dengan kenyamanan sekelas eksekutif.
terus dikebut PT KAI Daop 8 Surabaya, Jawa Timur dan bengkel kereta api Balai Yasa.
Mulai interior hingga eksterior kereta diperbaiki.
Dana 800 juta rupiah dihabiskan untuk merombak wajah baru kereta ekonomi ini.
Selain fasilitas kelas eksekutif, kereta ini juga akan dilengkapi bagasi yang lebih luas.
Perbaikan total ini merupakan reborn kereta api ekonomi yang memiliki cita rasa gerbong kereta api eksekutif.
Aslinya itu AC split yang buat rumahan, kan ada ekonomi yang pakai split.
Nah, ini kita kembalikan ke fungsi standar railway, standar kereta api.
Rencananya gerbong kereta api ini akan disiapkan untuk menyambut musim libur Natal dan Tahun Baru.
Gerbong kereta ini kita remajakan dengan peningkatan fasilitas mirip seperti kelas eksekutif. 12.
Gerbong kereta api ini dijadwalkan akan rampung seluruhnya pada 6 Desember mendatang.
Dan langsung dioperasikan untuk melayani penumpang. Triburoto Purnawanto, Surabaya, Jawa Timur.